Saudara, kita ke sorotan lain, selama puluhan tahun sebanyak 70 keluarga di kawasan Puncak Limehu, Kota Gorontalo
Hidup tanpa aliran listrik.
Instalasi listrik tenaga surya yang sempat dipasang 4 tahun lalu, kondisinya mulai rusak.
Warga kini menggunakan genset, namun kesulitan biaya untuk membeli bahan bakar.
Sebanyak 70 keluarga mendiami permukiman di atas perbukitan yang dikenal dengan Puncak Limehu.
Masih dalam wilayah kota Gorontalo, ibu kota Provinsi Gorontalo.
Puncak Limehu terdiri dari tiga kelurahan, yaitu Kelurahan Piloloda, Lekobalo, dan Dembe.
Sejak dibuka puluhan tahun silam, permukiman ini belum teraliri listrik.
Untuk mengusir kegelapan, warga menggunakan penerangan lampu botol tradisional.
4 tahun lalu, warga mulai mengandalkan instalasi listrik tenaga surya.
Namun kini kondisi instalasi itu mulai rusak.
Agar bisa beraktivitas menggunakan aliran listrik dan memiliki penerangan di malam hari, warga menggunakan genset.
Itu pun jika memiliki cukup uang untuk membeli bahan bakar.
Pernah ada upaya menarik kabel dari gardu listrik di bawah puncak.
Namun upaya ini tidak berhasil karena jarak yang terlalu jauh dan kapasitas gardu tidak mencukupi.
Lampu tenaga surya, iya, itu pun.
Baru 4 tahun. Baru 4 tahun. Iya. Dan itu bantuan dari Pemerintah. pemerintah.
Tiap kali pemerintah datang, ya maunya di masyarakat sini cuma minta jaringan listrik.
Ya. Ini kan tenaga surya bantuannya baru 4 tahun kemarin. Itu sebelumnya bagaimana, Bu?
Pakai genset toh. Jadi kalau genset ada minyak, ada bensin, mau pasang.
Kalau tidak ada bensin, tidak mau pasang.
Langsung suara biasa saja.
Perangkat desa telah beberapa kali mengajukan permohonan kepada pemerintah untuk pemasangan jaringan listrik.
Namun pelebaran dan perbaikan jalan menuju Puncak Limehu menjadi alasan warga.
Harus memperpanjang sabar hingga rumah mereka teraliri listrik.
Sebagian besar warga Puncak Limehu adalah petani.
Warga berharap jika rumah mereka teraliri listrik selama 24 jam,
Anak-anak bisa belajar dengan penerangan yang layak.
Dan warga pun bisa melakukan aktivitas ekonomi lebih banyak.